Baik, melalui sambungan telepon sudah ada warga negara Indonesia yang tinggal di Hong Kong.
Ada Janet Saren, Ibu Janet, selamat malam waktu Jakarta.
Ya, selamat malam CNN Indonesia.
Baik, Ibu Janet bisa diinformasikan. Terima kasih, Ibu Janet.
Mungkin bisa diinformasikan kepada kami situasi di sekitar Anda saat ini seperti apa, Bu Janet?
Saat ini ya, kalau saat ini memang situasi biasa aja karena tidak ada aksi demonstrasi.
Kalau ada aksi demo, nah itu baru berbeda total.
Oke, jarak rumah Anda menuju dengan pusat kota tempat konsentrasi massa ini sejauh apa, Bu Janet?
Kebetulan saya tuh tinggal di Causeway Bay sekarang dan itu dekat sekali dengan ruas jalan utama sepanjang Hong Kong Side ya.
Dan itu paling sering juga terjadi aksi demonstrasi.
Oke, dalam beberapa pekan belakangan ini sudah pekan ke-10 bahkan.
Aktivitas apa yang
Sangat terganggu dengan adanya aksi demonstrasi ini?
Kita ya kalau sedang ada aksi kita pasti terbatas dengan kegiatan.
Ada banyak kegiatan harus dibatalkan.
Karena ada ya secara otomatis transportasi juga bisa lumpuh gitu ya.
Jadi hal hal tersebut, jadi kita juga mau keluar, banyak toko tutup.
Bahkan mal juga ada yang tutup langsung kalau ada aksi demonstrasi.
Oke, apakah sampai saat ini transportasi juga masih
Bisa kita katakan lumpuh begitu di Hong Kong, Bu Janet?
Kalau lagi tidak ada demo itu normal aja, biasa aja.
Tapi kalau ada demo itu memang susah banget gitu ya.
Dan biasanya terjadi di hari biasa, sore sampai malam hari, dan weekend, Sabtu dan Minggu.
Oke, ada informasi nggak sih Bu Janet, mungkin kerabat Anda atau tetangga-tetangga sekitar yang
Justru ikut berkontribusi dalam aksi protes ini?
Sebagai warga Indonesia kita secara jelas.
KJRI memberikan himbauan untuk tidak ikut serta.
Jadi kami juga patuh.
Jadi kami juga saling mengingatkan bahwa kita ini pendatang.
Jadi bukan urusan kita gitu ya.
Jadi kita disarankan juga oleh KJRI untuk menjauh dari kerumunan-kerumunan massa.
Jadi artinya tidak ada gangguan dari pihak demonstran begitu ya?
Soal tidak ada gangguan terserah kita.
Kalau kita masuk ke daerah lagi demo dan apalagi yang mungkin juga ke expose keluar ya.
Tindakan-tindakan yang ya buat kami yang sudah hidup.
Buat saya yang 20 tahunan hidup di Hong Kong ini agak sedih banget.
Dengan keadaan yang tidak pernah kita lihat terjadi di Hong Kong sebelumnya gitu.
Jadi kalau bisa memang jangan masuk ke tengah-tengah area demonstrasi.
Oke, sudah 20 tahun tinggal di Hong Kong.
Ini artinya melihat pemandangan yang jauh berbeda saat ini belakangan ini di Hongkong.
Jauh berbeda, betul.
Bagaimana kemudian berinteraksi dengan warga sekitar?
Pada saat
bagaimana kemudian berinteraksi dengan warga sekitar

sebenarnya ketika kita tidak ada demo

Dan kalau demo pun baik gitu ya.
Tidak pernah ada kekerasan.
Agak aneh gitu buat kita semestinya ya.
Kok akhir-akhir ini agak kita sedih gitu.
Ibu Janet selama ini mendapatkan informasi tidak sih kalau bandara sempat dibuka kemudian ditutup lagi?
Ada informasi yang diterima oleh Bu Janet mengenai hal ini?

karena zaman sekarang kan ya
teknologi sudah melesang sekarang
Jadi cepat sekali kita dapat informasi.
Dan kalau kita juga ingin informasi secara lebih terpercaya gitu sebagai warga Indonesia.
Itu secara berkala memberikan informasi dan juga himbauan-himbauan kepada masyarakat.
Jadi itu sangat penting.
Juga.
Termasuk buat orang Indonesia yang kalau mau berkunjung ke Hongkong.
Ada yang beberapa banyak juga yang kontak kontak kami.
Tanya masih bisa jalan-jalan nggak? Saya bilang sepanjang kita hati-hati nggak apa-apa.
Tidak mendekati daerah-daerah unjuk rasa nggak masalah sih.
Dan ikuti informasi-informasi dari KJRI, itu sangat bermanfaat.
Bu Janet, saya penasaran dengan mungkin ada beberapa toko sejumlah mal yang tutup.
bagaimana kemudian memenuhi kebutuhan hitungnya
Bagaimana kemudian memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari di Hongkong?
Bagi masyarakat yang tidak ikut aksi demonstrasi ini?
Memang kan itu tidak untuk jangka waktu lama.
Cuma hanya pada saat demo aja.
Jadi kalau nggak ada demo kembali normal kegiatannya.
Jadi bisa berbelanja, bisa memenuhi kebutuhan sehari-hari begitu.
Bisa ke pasar, iya betul.
Artinya ada pengamanan yang cukup baik dilakukan oleh pemerintah dan juga aparat di Hongkong.
Itu jadi begitu aja gitu saya lihat ya.
Bahwa kalau tidak ada demo sih tidak ada masalah.
Kita bisa keluar dengan baik walaupun tetap waspada.
Tetap hati-hati karena akhir-akhir ini kadang.
Karena di sini biasanya teratur ya, ada jadwal hari hari ini akan ada di mana.
Di mana. Dan akhir-akhir ini ada tempat tertentu yang kita tidak duga, eh tahu-taunya ada kumpulan massa.
Jadi kita mesti ekstra hati-hati juga.
Pernah ada ajakan untuk mengikuti aksi protes ini tidak, Bu Janet?
tidak ibu janet
So far sih enggak.
Secara khusus karena ini kan masalah internal orang Hongkong ya.
Jadi kalau saya sih mendorong ya teman-teman orang Indonesia.
Sebagai pendatang di sini dan kita ini adalah orang beragama.
Mari kita sama-sama mendoakan agar masalah ini cepat selesai gitu ya dan Hongkong kembali normal.
Oke, baik, baik. Terima kasih Ibu Janet Saren informasinya untuk kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Aksi demonstrasi Hong Kong pun menuai beberapa komentar dari warganet di lini masa Twitter.
Berikut saya ajak Anda untuk lihat cuitannya.
Kita buka yang pertama.
@airalubis mencuitkan itulah bedanya negara yang tidak mau dijadikan budak sama negara yang diperbudak.
Hongkong tidak akan berhenti demo jika visi misi pendemo belum berhasil. Good job katanya.
Kamu itu beda mencuitkan, ngeri sih Hongkong ya.
Salut sama kegigihannya.
Dari @cimit Elizabeth mencuitkan Bandara Hong Kong ditutup gara-gara demo, tiket pun terjun harganya.
Terakhir dari @drezari mencuitkan, saya nggak tahu apa yang terjadi di Hong Kong.
Tapi kalau dilihat dari artikel-artikelnya, orang-orang kayaknya harus belajar nih dari pemuda Hongkong tentang bagaimana demonstrasi seharusnya dilakukan.